Boy keluar, Mas.
Kasian loh Reva.
Ini benar dengan mamanya Reva?
Ini Angel, Tante.
Temen sekolahnya Reva.
Kamu harus tetap jadi diri kamu yang sekarang.
Jadi Mondi yang sangat amat aku cintai.
Aku bakalan tetap jadi Mondi yang kamu cintai.
Jam besuk sudah habis.
Saudara Mondi harus kembali ke
Nggak bisa tambah dikit? 5 menit gitu, Pak, nggak boleh. Peraturan.
lima menit gitu pak
dua menit pak
eh bentar bentar
Kamu tenang, Ray.
Aku bakalan segera bebas.
Dan aku yakin.
Boy bisa buktiin kalau Kobar yang bersalah.
Semoga Boy berhasil dan selamat ya.
Kalau aku udah bikin kamu makin sedih sekarang.
Dan aku nyari Abah selalu gagal.
Bentar, bentar, bentar.
Ayo kembali ke sel. Oh iya, silakan, Pak.

Udah.
Kok pada ngeliatin saya kayak gitu ya?
Ada yang aneh sama muka saya? Eh?
Ah, ih, ada yang nempel di gigi saya nggak?
Gak ada kok, Bah.
Eh, pada ngapain sih?
Kalau mau berantem jangan keroyokan.
Itu teh bukan petarung namanya.
Kalau berani satu lawan satu.
Kalau saya tiga juga saya berani.
Eh, kamu juga udah bangkotan, beraninya sama anak kecil lagi.
Gak usah banyak omong loh.
Wah.
Hebat oke kamu, kebot.
Coba tunjukkan semua kemampuan kamu.
Keluarkan, keluarkan.
tidak tidak tidak
Gue harus lakuin sesuatu.
Terus Tante Cucok mana sih?
Ih, ini orang bener-bener.
Udah dari tadi diteleponin gak diangkat.
Udah tua ya pasti jam segini udah tidur.
Kebo banget sih tuh orang.
Duh, gue harus gimana dong? Tante Cucu gak bisa ditelepon.
Terus gue harus telepon siapa?
Boy kan gak bisa ditelepon.
Tapi kan gue gak punya ya nomor mamanya Reva.
Minta siapa ya?
Bagas aja tuh bodyguard, pasti dia punya.
Om, ini Angel teman sekolahnya Reva.
Gini Om, boleh minta tolong nggak? Aku boleh minta nomor telepon mamanya Reva nggak?
Orang tuanya Non Reva. Kayaknya masih ada saya sama saya deh.
Ngomong-ngomong, kenapa ente berhenti jadi bodyguard?
Terus malah jadi supir angkot sekarang.
Gue masih terapi.
Wih, enak dong bang. Ikut terapi apaan?
Gue terapi biar gue kagak takut sama ular bulu.
Masa badannya gede takut sama ulet bulu sih, Bang?
Ya, tahan, tahan, tahan.
Intan. Ya, Intan, Intan, Intan, Intan, Intan.
Tuh kan, Reva masih gak mau angkat telepon dari Mas.
Gak diangkat angkat dari tadi.
Maunya apa lagi deh?
Aku yakin banget, Mas. Kayaknya Reva tuh lagi seneng-seneng sama Boy.
Bener kan aku bilang, Reva tuh gak mungkin tidur di kamar jam segini udah tidur.
Pas kita lihat bener, ada bantal lagi diselimutin sama Reva seolah-olah kalau dia lagi tidur di kamarnya. Dia.
Pasti lagi seneng-seneng berduaan sama Boy keluar, Mas.
Coba telepon lagi, kasian loh Reva.
Ini benar dengan mamanya Reva?
Ini Angel, Tante, teman sekolahnya Reva.
Angel, cewek pecicilan yang suka sama boy itu, ngapain dia telepon gue?
Bukan, Mas. Aku juga nggak tahu sih jelasnya ini siapa.
Karena suaranya putus-putus kalau di kamar emang sinyalnya suka jelek.
Aku keluar dulu buat cari sinyal, Mas tetep telepon Reva.
Halo Angel, ya ada apa ya?
Gini Tante, tadi itu aku lihat Boy sama Reva berdua naik motor.
Tapi sementara itu, aku juga tahu kalau tante sama om itu gak suka kan sama Boy.
Oh ya Tante, maaf juga ya Tante, aku gak bermaksud kok ikut campur atau ngadu gitu ke Tante.
Anak kayaknya udah pengen Reva sama Boy putus deh. Bisa gue manfaatin nih.
Tapi dia nggak boleh tahu kalau mamanya Reva itu sebenarnya cewek cantik yang pernah ketemu sama dia di rumahnya Boy.
Tante, Tante jangan marah ya sama aku. Aku juga tahu ini semua dari Reva kok, Tante.
Jadi Reva itu yang pernah cerita sama aku.
Kalau orang tuanya itu gak suka kalau Reva itu deket sama Boy.
Dan aku juga tahu.